Harga sejumlah komoditas pada 3 hari menjelang Lebaran meroket naik Selasa pagi.
Di Pasar Senen, Jakarta Pusat, harga daging sapi khas dalam naik dari sebelumnya Rp140.000 menjadi Rp160.000 per kilogramnya.
Selain daging khas dalam, daging frozen yang biasa dijual Rp120.000 naik menjadi Rp145.000 per kilogramnya.
Tingginya harga daging sapi diprediksi akan terus mengalami kenaikan mendekati Lebaran karena tingginya permintaan.
Semalam aja udah naik, walaupun sedikit-sedikit udah dua kali naik namanya ini.
Memang segitu sih ya, apalagi ini mau Lebaran ya. Iya. Itu rencananya dibuat apa dagingnya? Buat rendang. Iya.
Lonjakan harga daging sapi juga terjadi di Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.
Di Pasar Bintan Center pada Selasa pagi, harga daging sapi dijual Rp190.000 per kilogram.
Harga ini naik dari sebelumnya Rp150.000.
Selain daging sapi segar, harga daging sapi beku juga naik.
Daging sapi beku dijual Rp130.000 atau naik sekitar Rp20.000 dari harga normal yaitu Rp110.000.
Menurut pedagang, kenaikan ini terjadi karena terbatasnya pasokan sapi potong yang masuk ke Provinsi Kepulauan Riau.
Sementara mendekati Hari Raya Idul Fitri, permintaan daging sapi segar juga meningkat.
Sapi segar sekarang berapa, Bang?
Ini kenapa, Bang? Naik atau gimana?
Ya karena kelangkaan barang tak ada.
Untuk apa itu?
Pas Lebaran nanti.
Iya, buat Lebaran.
Soalnya kalau udah deket-deket nggak kebagian nanti. Warga berharap.
Pemerintah Provinsi Kepulauan Riau bisa menstabilkan harga daging sapi segar dengan mendatangkan sapi dari Jambi atau Lampung.
Sementara untuk menyiasati kekurangan pasokan daging segar, para pedagang menjual daging beku yang diimpor dari Australia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.